Cadangan minyak Blok Cepu bertambah lebih dari 100 juta barel.
Dilansir Detik Finance, saat ini Blok Cepu telah memproduksi 185 ribu barel minyak per hari.
Jumlah ini merupakan seperlima dari total produksi nasional sebesar 820 ribu barel per hari.
Kepala Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Minyak dan Gas Bumi, Amin Sunaryadi mengungkapkan,
Cadangan minyak Blok Cepu yang saat ini tercatat 450 juta barel bertambah menjadi 550 juta barel.
Itu berarti ada tambahan 100 juta barel minyak di blok penghasil minyak bumi terbesar kedua di Indonesia.
Yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Timur ini.